Kemudian paru-paru basah atau pneumonia.
Artinya ini adalah sekumpulan pemain Indonesia.
Kita mempunyai 17,000 islands dan tadi Anda juga sudah bilang dari Bali kita bisa menjalankan island hopping seperti itu.
Tapi orangnya dewasa sih, itu yang aku suka.
Sementara pengendara sepeda motor juga tidak memakai helm.
Mulai berpikir untuk mencoba menjalani gaya hidup minimalis.
Ya betul, jadi ada tiga catatannya, Mas.
Calon penerima harus melampirkan salah satu bukti keterbatasan ekonomi, yakni merupakan penerima KIP.
Terima kasih Pak Hugo sudah bergabung dengan kita pagi ini.
Kalau dari segi kekurangan karena dia masih junior, Mas, mainnya masih.
Para pengrajin tahu dan pengrajin tempe juga karena harganya naik masih bisa mendapatkan margin yang bisa terus existing, bisa berjalan penyelenggaraan produksi tempe dan tahunya.
Di sana, Eti mengajak para petani.
Kalau enggak, masih bisa kita kelola.
Kalau tadi dibicarakan itu seperti semua faktor-faktor yang.
Dengan menaikkan Pertalite kemudian memberikan BLT.
Pendengar, berjalan kaki adalah sesuatu yang dianggap remeh oleh sebagian besar dari kita.
Tentu ini tidak termasuk dalam work from home ya.
Goyangan ombak dan hembusan angin laut yang segar layak masuk dalam daftar trip Anda selanjutnya.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Sydney Lang untuk SBS News.
Saya lagi ngajak teman-teman yang seumuran sama saya di sini untuk jalan-jalan.
Ya, kalau tadi kejadiannya itu remnya blong atau gagal.
Saya bisa sampaikan di sini bahwa per kemarin untuk wajib lapor LHKPN telah selesai.
Dan itu kita awalin cuma di depan aja.
Tahap awal untuk memastikan kesiapan sarana dan prasarana yang telah dibangun.
Sushi yang sensasinya kayak lagi makan burger.
Lalu dilihat juga dari segi hidupnya atau pola hidupnya seperti dia jalan-jalan ke negara A, B, C.
Mencapai 16,8 juta kiloliter atau setara 73,04% dari total kuota.
Yang termasuk sebagai pejabat negara, maka dia menjadi wajib lapor LHKPN.
Orang yang ahli mengerti mengenai teknologi ini. Kalau enggak susah sekali gitu. Bagi banyak orang yang awam dengan teknologi yang terus berkembang pesat ini.
Hanya untuk sepeda motor dan angkutan umum.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Apakah tepat menaruh traffic light setelah jalan menurun untuk kendaraan-kendaraan spesifik kendaraan besar?
Untuk bisa mengelola negara di balik layar.
Artinya kita konsentrasi terhadap kondisi warga yang ada di bantaran kali sungai yang ada di Jakarta.
You see, oh, well, I'm in this book club, come and join me, or I'm in the craft group, and otherwise.
Antara lain infeksi saluran pernafasan atas akut atau ISPA.
Apalagi kan junior pertama lawan Malaysia waktu pertama main.
Jadi itu salah satu katanya sih legenda juga di situ.
Tapi saya setuju apa yang disampaikan Bung Joy.